Kisah pewayangan diangkat dalam sebuah pertunjukan wayang orang.
Kesenian yang hampir pupus ini bagi sebagian masyarakat di Jawa.
Justru menjadi sebuah tontonan yang paling lengkap dengan nilai seni tinggi.
Hampir seluruh bagian seni seperti gerak, musik gamelan hingga drama.
Ada dalam sebuah pertunjukan wayang orang.
Hal inilah yang mendorong pemerintah Kota Semarang.
Untuk menggelar Festival Wayang Orang Nasional.
Ternyata, festival wayang orang ini mendapat respon baik.
Dari generasi milenial yang datang menonton.
Bagus, kayak benar-benar mengedukasi juga. Sebelumnya pernah melihat wayang ini? Belum pernah sama sekali, baru kali ini dan baru tahu pas di Semarang. Waktu kecil aku ada cita-cita sih, tapi nggak kesampaian. Ini kan udah gede nih, Mbak. Kesampaiannya, iya. Gimana, Mbak? Apa mau belajar atau seperti apa?
Kalau belajar ya pengen banget.
Tapi lebih ke seninya.
Festival wayang orang ini diikuti oleh 8 grup dari sejumlah wilayah.
Di antaranya Jakarta, Surabaya, Bali, dan Kalimantan.
Korea Selatan, Jepang, dan semua negara-negara maju lainnya.
Tetap mempertahankan kebudayaan yang sudah ada di, apalagi di masing-masing negara.
Kita mencoba
Inisiasi berkumpul dengan semua kota-kota maupun kabupaten yang memiliki wayang.
Apalagi Semarang pernah memiliki seorang budayawan yang besar.
Festival Wayang Orang Nasional berlangsung pada 18 hingga 21 Oktober 2022.
Di Gedung Ki Narto Sabdo, Kompleks Taman Budaya Raden Saleh, Semarang.
Damar Sinoko, Semarang, Jawa Tengah.